Lagi apa saya mau duit dah.
Selasa siang, Polisi Militer Kodam Jaya menetapkan anggota Paspampres Praka RM.
Anggota Direktorat Topografi Praka HS dan anggota Kodam Iskandar Muda Praka J.
Sebagai tersangka kasus tewasnya seorang pemuda asal Aceh, Imam Masykur.
Mereka dijerat di tiga kasus, yakni penculikan, pemerasan, dan penganiayaan.
Selain tiga orang TNI, seorang warga sipil turut ditangkap dan kini ditahan di Polda Metro Jaya.
Kepala Dinas Penerangan Angkatan Darat Brigjen TNI Hamim Tohari menegaskan,
TNI menjamin tidak ada impunitas atau pembebasan dari hukuman bagi tiga anggotanya.
Prajurit TNI yang melakukan pelanggaran pidana bisa dijatuhi
Hukuman lebih berat.
Nanti akan kami sampaikan. Tetapi mohon teman-teman media maupun masyarakat bersabar menunggu hasil ini.
Dan yakinlah bahwa ini akan kita lakukan secara tuntas.
Dan kami jamin sebagaimana penekanan atau penegasan Panglima TNI berkali-kali.
Bahwa tidak ada impunitas terhadap prajurit TNI yang melakukan tindak pidana baik umum maupun militer.
Lantas, apa motif para tersangka?
Keji menyiksa korban hingga tewas.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Komandan Pomdan Jaya Kolonel CPM Irsyad Hamdi Bey Anwar.
Pada Selasa siang menyebut.
Motif para tersangka diduga adalah pemerasan.
Korban diduga adalah pedagang obat ilegal.
Para tersangka awalnya berpura-pura sebagai anggota polisi yang hendak menangkap Imam.
Para tersangka pun
Menculik seorang warga lain yang juga pedagang obat seperti Imam.
Korban itu lantas dilepas para tersangka di Tol Cikeas.
Karena susah bernapas saat disekap para tersangka.
Kepada cnnindonesia.com pada Senin malam,
Pengamat militer dan pertahanan dari Institute for Security and Strategic Studies,
Khairul Fahmi menilai.
Tindak kejahatan yang dilakukan para anggota TNI terjadi karena berbagai faktor.
Seperti kondisi moral dan mental.
Prajurit usai lulus dari pendidikan, lingkungan kedinasan,
Pergaulan, dan pengasuhan senior.
Serta pengawasan dan keteladanan pimpinan.
Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK menyatakan
Siap melindungi keluarga korban dan akan membantu jika keluarga mengajukan restitusi.
Tim Liputan CNN Indonesia.